Di balik pesona keindahan alam Sumba, Nusa Tenggara Timur ada persoalan yang belum terpecahkan.
Sebagai wilayah yang rentan dengan perubahan iklim, Sumba menanggung resiko kekeringan dan juga kesulitan air bersih.
Sejumlah desa di Sumba Timur masih berjuang untuk mendapatkan sumber air.
Warga harus berjalan kaki sejauh 3 sampai 12 km setiap harinya demi membawa pulang air untuk keluarga.
Sumba Timur, Nusa Tenggara Timur, identik dengan kekeringan.
Pada 2015, musim hujan di sini hanya berlangsung 30 hari dengan intensitas hujan yang rendah.
Perubahan iklim dan perubahan pola musim memperparah kondisi Sumba Timur.
Beberapa kecamatan dilanda kekeringan dan sulit mendapatkan air bersih.
Di Kecamatan Haharu, salah satu desa yang sulit menjangkau sumber air adalah Desa.
Batakuhu. Desa ini berjarak sekitar 60
Km dari pusat kota Waingapu, melintasi wilayah perbukitan terjal dan berbatu.
Masyarakat desa Mbatapuhu hidup mengandalkan kebun jagung yang biasanya mereka buka di dasar lembah.
Pengairannya mengandalkan hujan yang hanya datang setahun sekali.
Uhu watar atau nasi jagung adalah
Satu-satunya sumber makanan mereka dengan lauk buah labu.
Kekurangan sumber air membawa efek domino bagi desa ini.
Saat tanah kering, ladang pun tandus.
Gagal panen berdampak pada ekonomi masyarakat.
Anak-anak pun terpaksa hanya sempat mengenyam pendidikan sekolah dasar.
Sejak nenek moyang mereka tinggal di wilayah ini.
Baru 17 warga desa Batapuhu yang mampu mencapai pendidikan.

Sebagian tidak melanjutkan sekolah karena tidak ada biaya.
Kesulitan menjangkau jenjang sekolah yang lebih tinggi.
Atau bahkan sulit mengikuti pelajaran karena kurang asupan pangan bergizi.
Mei 2016, perbukitan dan padang di desa ini masih tampak hijau.
Tetapi ini bukan indikasi warga akan lebih mudah mendapatkan air.
Ini kan kalau kita lihat nih Pak, ini kan kelihatan hijau Pak, semua rumput-rumputnya hijau, tanamannya hijau.
Kenapa jauh?
Cari air, Pak? Nggak ada yang dekat nih, Pak.
Sumber air satu-satunya cuma yang ada di sana.
Artinya walaupun hijau ini air tetap jauh, Pak ya?
Musim hujan pun juga tetap ambil airnya di sana.
Kalau musim kering di sana ada air?
Ya, kalau sudah ya tahun ini kemungkinan bulan Mei atau Juni air sudah kering.
Ke mana lagi warga cari air?
Kalau misalnya di tempat itu yang sejauh itu sudah kering, ke mana warga akan?
Paling ya di kali sebelah sana.
Berapa jauh itu, Pak?
Itu sekitar dari.
Kampung ini ke sana itu paling sekitar 12 kilo.
Setiap hari warga Mbatapuhu menuju sumber air di dasar bukit.
Pria, wanita, bahkan anak-anak pergi menjinjing, memanggul, dan menjunjung jerigen kosong.
Untuk mencapai sumber air, mereka harus melalui jalan setapak berbatu.
Setelah hampir 1 jam berjalan, warga sampai di satu-satunya sumber kehidupan desa mereka.
Ini adalah salah satu surga bagi warga desa Batapuhu, Sumba Timur.
Berjalan kaki 2-3 km dengan medan yang terjal bukan masalah untuk mereka demi mendapatkan air bersih ini.
Ibu setiap hari ke sini, Bu?
Berapa kali satu hari, Bu?
Sleep.
Selalu ada atau nggak airnya, Bu?
Kadang tidak ada.
Terus kalau tidak ada, Ibu kembali pulang lagi?
Ibu paling malam di sini sampai jam berapa pernah?
Ini dari jam 6 malam sampai jam 3.
Gelap-gelap itu ambil air, Bu, di sini.
Ya, gelap-gelap kita tidur, malah kita tidur di sini.
Pertengkaran karena air adalah hal yang biasa terjadi.
Di kalangan warga desa Batapuhu.
Apa pun akan dilakukan warga Batapuhu untuk memperoleh air.
Termasuk anak-anak yang juga mengisi penuh jerigen dan membawanya dengan kuda.
Perjalanan pulang tentu lebih berisiko karena melalui jalur yang sama terjalnya dengan beban yang lebih berat.
Tidak jarang air yang mereka ambil hanya tersisa separuh saat tiba di rumah karena tumpah atau diminum sepanjang perjalanan pulang.
Bagi mereka, inilah satu-satunya cara bertahan hidup dan menghidupi keluarga.
Itu memang dibor sampai berapa ratus nggak dapat air.
Tapi untuk yang seperti itu, pemerintah membantu dengan menyiapkan mobil tangki untuk desa-desa itu.
Kita juga berupaya untuk melakukan semacam resettlement gitu.
Makanya melalui bantuan-bantuan Kementerian Nakertrans kita membangun pusat-pusat pemukiman yang baru.
Yang dekat dengan sumber air.
Warga menantikan pemerintah untuk hadir memberikan solusi.
Sampai air tak lagi sulit dijangkau dan ada harapan bagi masa depan anak-anak mereka.
Yogi Tujuliarto, Sumba Timur.